Bu Susi, kita memang harus makan ikan, tapi kan ikannya juga harus ikan-ikan yang sehat ya.
Bagaimana kalau sekarang di pasaran ikan-ikannya sudah mengandung bahan-bahan berbahaya?
Betul, itu memang alasan yang cukup berdasar.
Kenapa? Karena kemarin petugas gabungan pemerintah Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, ini pemirsa ya.
Menemukan bahan makanan yang tidak layak konsumsi.
Dan ini beredar loh di pasar tradisional.
Bahan makanan tersebut diduga mengandung formalin, boraks, dan juga rodamin B.
Waduh, bagaimana kalau sampai zat itu masuk ke dalam tubuh kita?
Nah, tidak hanya di Tasikmalaya, Jawa Barat, petugas gabungan pemerintah Kota Makassar.
Juga menemukan ikan dan udang yang diduga mengandung formalin.
Jika dikonsumsi, tentu akan membahayakan kesehatan Anda.
Petugas gabungan pemerintah Kota Tasikmalaya menemukan sedikitnya 22 sampel makanan.
Yang diduga mengandung boraks, rodamin, dan formalin.
Bahan makanan ini ditemukan di puluhan lapak pedagang di Pasar Induk Cikurubuk, Tasikmalaya.
Bahan makanan berupa mie belang Lebaran.
Untuk mengeruk keuntungan.
Tentang keamanan pangan. Jadi kebanyakan semuanya itu negatif. Cuman.
Ada beberapa aja yang positif mengandung bahan yang berbahaya gitu. Apa aja? Seperti gini, yang mengandung borak, yaitu bakso curah, cincau hijau.
Petugas gabungan Dinas Perikanan dan Pertanian bersama Dinas Ketahanan Pangan Kota Makassar.
Menemukan udang dan ikan yang diduga mengandung formalin dari sebuah toko swalayan.
Selain menemukan udang dan ikan berformalin,
Petugas juga menarik sejumlah makanan kaleng yang diduga berjamur dan nyaris busuk.
Warga diminta berhati-hati akan maraknya peredaran bahan pangan berbahaya di pasaran.
Hmm, itu dia ya.
Namanya makanan berformalin ini atau yang mengandung zat berbahaya ini.
Ada di sekitar kita dan juga cukup dekat.
Biasanya akan ketahuan kalau sudah dirazia.
Nah, kalau mau menjelang Ramadan sih, aku udah Lebaran aja.
Ini memang pasti akan dimanfaatkan sejumlah oknum pedagang untuk mengeruk keuntungan.
Karena banyak masyarakat yang ingin menyetok ya kan bahan makanan mereka selama bulan puasa.
Termasuk yang menggunakan formalin agar bahan makanan dijual lebih awet.
Lebih laku juga di pasaran.
Kita kan tentu sekarang bertanya nih, seberapa bahaya ya formalin bagi tubuh.
Soalnya ini sepertinya hampir banyak yang tidak tahu begitu kan.
Pedagangnya ataupun juga yang membeli makanannya.
Kita akan berbincang dengan ahli gizi Jansen Ongko.
langsung dijawab tuh
Iya, langsung aja tuh.
Seberapa bahaya yang namanya makanan?
Kalau dibilang penjualnya tidak mengetahui bahayanya itu kurang tepat.
Karena sebenarnya penjualnya sendiri sudah mengetahui efek samping dari formalin maupun borak.
Jadi mereka memang sengaja begitu ya?
Jadi tujuannya adalah supaya produk-produk yang mereka jajakan itu tidak gampang rusak.
Sehingga akan meminimalisir ini cost atau expense dari kerusakan barang-barang yang dijual.
Dari pengamatan Mas Jansen sendiri sejauh ini banyak ya makanan berformalin yang sekarang ini.
Jadi masyarakat harus waspada juga dengan produk-produk yang dibeli di pasaran.
Seperti yang kita lihat tadi bahwa banyak setelah ada razia selalu ditemukan makanan yang berformalin.
Jadi oknum-oknum ini memang susah dihilangkan.
Karena setelah razia beberapa saat memang hilang, tapi akan ada lagi.
Karena ya itu tadi faktor ekonomi.
Sehingga sebenarnya mereka mengetahui itu berbahaya tapi tetap dilakukan.
Tentu ini akan untuk menjaga supaya barang dagangan mereka lebih awet.
Ya, supaya nggak rugi sih.
Supaya nggak rugi.
Nah, tapi nanti pasti ya kalau sudah masuk ke dalam tubuh kita sebagai konsumen akan ada banyak kerugian.
Nanti kita berbincang lagi ya.
Mas Jansen tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Nah, sekarang kita langsung saja nih, Mas Jansen.
Jadi setelah makanan yang apa namanya dibalut dengan formalin masuk ke dalam tubuh begitu.
Bahaya seperti apa yang bisa?
Jadi tidak seperti racun ya.
Maksudnya langsung terasa mulus-mulus.
Itu bisa saja.
Tapi dari bahayanya itu jangka panjangnya.
Jadi kalau misalnya sudah terlalu sering dan terlalu banyak mengonsumsi yang disebut dengan zat karsinogenik ini,
Itu otomatis akan memicu yang namanya cancer.
Apa pun itu jenis kansernya.
Itu jadi bisa jadi bibitnya kanker dari situ.
Sehingga lama kelamaan tubuh akan mengalami ya itu tadi.
Yang penyakit-penyakit yang kronis yang mematikan.
Kalau misalnya di jangka pendeknya itu bisa menyebabkan mules-mules.
Seperti diare, pusing.
Jadi efek yang keracunan.
Tapi tidak selalu.
Tidak selalu ada efek yang Karena tergantung dari dosis.
Jangka pendek itu, oke.
jadi tergantung dari dosisnya
Makanan-makanan seperti apa sih yang biasanya diberikan formalin itu?
Sebenarnya sudah tadi dilihat dicuplikan.
Ada bakso curah, kemudian cincau, kemudian ikan, daging.
Itu sering kali ditambahkan.
Nah, yang berbahaya itu adalah yang dicampur ke bahan makanan.
Contohnya seperti bakso maupun cincau.
Karena memang formalin bisa larut di air.
Misalnya seperti dilapisi di daging ikan atau daging sapi, daging ayam.
Itu bisa larut dengan direndam.
Oke, kita merendam saja maka akan mengurangi formalin. Itu sudah mengurangi.
Bakso.
Itu sudah tidak Tidak bisa.
Nah, sekarang oke, kita lebih spesifik.
Bakso yang kayak gimana yang tidak mengandung formalin.
Karena kan ini bakso makanan favorit semua.
Membedakan itu memang agak susah ya.
Memang susah sekali karena kenapa?
Bakso yang banyak kandungan tepungnya pun kelihatannya seperti bakso yang berformalin.
Jadi agak susah membedakannya.
Paling tidak yang menjadi kriteria ini nampaknya mengandung formalin itu yang seperti apa?
Warnanya lebih agak keputihan.
Lebih putih, lebih pucat begitu ya.
Baunya, misalnya bau dagingnya tidak terlalu terasa.
Dan tidak dihinggapi lalat.
Justru malah kalau dihinggapi lalat itu bagus ya?
Ya, itu artinya tidak boleh formalin.
Saya juga pernah mendengar ada berikan saja ke kucing satu butir saja.
Jika kucing itu mengonsumsi maka tidak mengandung formalin.
Tapi dia sendiri kan tidak tahu kandungannya ada formalin atau enggak.
aduh pusing juga nih ya
Kasian kucing ya.
Iya ya, jangan sampai.
Agak sulit untuk masyarakat bisa membedakan yang mana ditambahkan maupun yang enggak.
Jadi saran saya ya adalah membeli di tempat-tempat yang memang terpercaya.
Jadi pun di pasar tradisional tuh dengan kenalan. Jangan beli sembarangan lah ya.
Atau sudah mengenal tempat tersebut dengan kredibilitasnya dalam menjual produk-produknya.
Jadi harga juga tidak bohong.
Kalau harganya sudah miring itu ya mungkin bisa patut dicurigai.
Nah, jika mau tidak mau ya, jika tadi dikatakan agak sulit untuk memilah.
Jika makan sudah masuk, kita bisa gak mengonsumsi makanan lain untuk menetralisir?
Sebenarnya ada yang mungkin masyarakat sendiri sudah tahu yang namanya dengan antioksidan ya.
Antioksidan di tubuh kan memang dihasilkan tubuh juga dan juga kita peroleh dari makanan.
Jadi untuk menetralisir zat-zat yang karsinogenik, contohnya seperti bahan pengawet ini ya, adalah dengan rutin mengonsumsi buah dan sayur.
Karena antioksidan tertinggi dari buah dan sayur.
Jangan dari suplemen ya.
Beda ya efeknya. Ya, karena kan ada yang dari suplemen juga sekarang ini.
Tidak bisa disamakan antara dari sumber alami dengan yang suplemen.
Kita mulai hidup sehat ya.
kita mulai hidup sehat dari sekarang
Menambahkan sayur dan buah itu memang kunci dari gaya hidup sehat.
Jadi kalau misalnya menghindari itu ya otomatis berbagai penyakit bisa kena.
Siap kalau begitu.
Mas Jansen, terima kasih sudah bergabung, ahli gizi sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Jadi ada insight.
Tadi kan sudah dikatakan kalau formalinnya ada di lapisan mungkin saja kita bisa menguranginya.
Nanti usai jeda kita juga mau coba nih mempraktekkan langsung bagaimana caranya.
Mengurangi kadar bahan formalin ya di makanan, tapi untuk yang dilapisi.
Ya, nanti kita akan praktek di makanan seperti udang dan juga ikan.
Sesaat lagi tetap bersama kami di Good Morning. Jatuh cinta, ingin membawanya selalu ke dalam.